Tahun 2018 hampir berakhir, banyak momen menarik terjadi mulai dari perilisan inovasi-inovasi baru,
Hingga skandal perusahaan besar. Dan berikut rangkuman berita teknologi yang trending sepanjang 2000.
Tahun 2018 bisa disebut sebagai tahunnya industri gaming.
Laporan tahunan Global Mobile Market Report yang dikeluarkan Newzoo menyebutkan angka penjualan mobile apps tahun ini mencapai 92 miliar dolar.
Dan 3/4-nya disumbangkan oleh sektor gaming.
Salah satu pendorong pertumbuhan sektor gaming adalah perkembangan teknologi smartphone yang memungkinkan game-game dengan spesifikasi tinggi bisa dimainkan.
Industri gaming ini bahkan mampu menciptakan segmen ponsel baru, yaitu
dan juga ponsel gaming yang bisa diperoleh di dalam jaringan
Merangsang industri olahraga melalui e-sport.
Pasar smartphone global masih dikuasai oleh dua raksasa teknologi, yaitu Samsung dan juga Apple.
Disusul oleh Huawei Mate Pro dan juga iPhone XS.
Namun di Tiongkok yang merupakan pasar gaming terbesar di dunia,
Persaingan smartphone justru lebih sengit.
Brand-brand lokal seperti Xiaomi, Oppo, dan juga Vivo berlomba menciptakan smartphone yang tercanggih dan juga termurah.
Seperti baru-baru ini, seperti Lenovo yang mengeluarkan smartphone dengan kapasitas RAM 12 GB.
Yang hanya dibanderol dengan harga
5 jutaan.
Tahun 2018 menjadi tahun berat bagi beberapa perusahaan teknologi.
Terungkapnya skandal Cambridge Analytica yang membocorkan data pengguna Facebook.
Mengharuskan Mark Zuckerberg berhadapan dengan Senat Amerika Serikat.
Dan juga menghadapi tuntutan dari beberapa negara Eropa.
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
pembelian smartphone di tiongkok
Sepertinya menjadi akhir karir dari Pat.
Aplikasi yang heboh di era 2012 hingga 2013 ini terpaksa harus menutup servernya.
Karena ditinggal oleh para pengguna aktifnya yang mulai beralih ke Instagram.
Di bidang transportasi, tahun 2018 menjadi saksi tahap awal kemunculan moda transportasi baru.
Salah satunya adalah mobil terbang Kitty Hawk.
Untuk membuat mobil terbang yang bisa digunakan dalam kehidupan sehari-hari.
Yang memuat satu orang dan terbang menggunakan baling-baling seperti helikopter.
Meski dianggap sukses, masih banyak kendala, yaitu baterai hanya bertahan 20 menit.
Regulasi, dan juga infrastruktur.
Selain mobil terbang, konsep jalur terowongan ekstra cepat Hyperloop.
Yang dicetuskan oleh Elon Musk pada tahun 2013.
Tahun ini telah memasuki tahap uji coba.
The Boring Company membuat terowongan sepanjang 2 km.
Di bawah kota Los Angeles sebagai lokasi uji coba.
Untuk masuk terowongan ini setiap mobil masuk melalui lift khusus.
Dan pada bagian roda dipasang roll tambahan guna menjaga mobil tetap berjalan pada lintasannya.
Di bidang robotika, Sophia masih menjadi juaranya.
Robot humanoid yang dikembangkan oleh perusahaan berbasis Hong Kong.
Hanson Robotics dirancang untuk menjawab pertanyaan dan telah diwawancarai di seluruh dunia.
Sofia menjadi robot pertama yang memiliki kewarganegaraan Arab Saudi.
Sekaligus menjadi duta non manusia pertama bagi Badan Dunia UNDP.
Berbeda dengan Sofia, 2018 menjadi akhir bagi Asimo.
Honda secara resmi menghentikan pengembangan robot humanoid pertamanya itu.
Namun para penggemar Honda Robotic tak perlu bersedih karena Honda telah menyiapkan
Pengganti bagi robot yang bahkan pernah bermain sepak bola.
Dengan mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama.
Robot baru ini nantinya akan berfungsi untuk membantu aktivitas sehari-hari.
Inilah inovasi yang paling kontroversial sepanjang tahun ini.
Sejumlah peneliti bioteknologi dari Universitas Cambridge berhasil membuat struktur embrio sintetis.
Embrio ini diciptakan dengan menggabungkan sel
Induk embrio dan sel punca plasenta tikus.
Embrio buatan ini akan mempermudah para peneliti untuk mempelajari awal misterius kehidupan manusia.
Tetapi berpotensi memicu debat dalam bioetika baru.
Itulah highlight inovasi teknologi sepanjang tahun 2018.
Dan kita akan nantikan seperti apa inovasi teknologi pada tahun mendatang atau pada tahun 2019.